Tapi kalau nyamannya dengan salah satu di antara dua ini.
Kalau misalnya SM emang gak perpanjang, kayaknya Widi bisa masuk sih ke SM ya.